Jadi dia tidak boleh menjalankan kegiatan lain selain daripada medsos.
Kalau itu terjadi, maka kami akan melakukan tindakan tegas terhadap TikTok. Ya.
Jadi boleh dia melakukan e-commerce, tapi dia harus membuat izin yang berbeda dengan sekarang.
Karena izin yang sekarang adalah untuk media sosial.
Dan ingat, dia juga nggak boleh mengadu domba bangsa ini ya.
Karena saya lihat ada WA-WA-nya yang lain ya.
WA-WA-nya seolah-olah bahwa kalau TikTok nggak jalan, kemudian UMKM-nya tidak diakomodir.
Padahal yang kita lakukan ini adalah untuk membackup, memproteksi UMKM kita.
Masa dia jual jilbab aja yang 75 ribu di Indonesia, TikToknya jual 5 ribu.
Yang benar aja nanti UMKM kita nggak bisa berkembang ya.